Beginilah rekaman saat warga Dusun Gorekan Lor, Desa Cermen, Kecamatan Kedamean, Kabupaten Gresik, Jawa Timur,
Berjuang melintasi derasnya Sungai Kalilamong agar bisa memakamkan jenazah tetangganya yang meninggal dunia Selasa pagi.
Warga membawa keranda mayat melintasi Sungai Kalilamong sepanjang kurang lebih 70 meter yang sedang meluap.
Secara bergantian, warga membawa keranda mayat yang di bawahnya diberi pelampung.
Setelah bersusah payah melintasi sungai dengan kedalaman 3 meter, warga akhirnya berhasil membawa jenazah menyeberangi sungai.
Salah seorang warga mengatakan sengaja merekam peristiwa tersebut sebagai bentuk protes terhadap pemerintah yang tak kunjung membuatkan jembatan penyeberangan.
Iya, gimana sih supaya pemerintah tahu supaya dibuatkan jembatan.
Hutan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.